Sayang sama Tuti. Udah, jangan marah-marah mulu. Cepat tua.
Mams nih kopas-kopas aja. 1501% kan punyanya aku.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Iya, Neng. Sama bapak dibantuin halaman berapa tadi?
35 ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Kusoy.
Teh Iin, bu dokternya ada? Ada di dalam. Kang Kusoy sudah ditunggu. Silakan masuk. Ya.
Dulu kondisinya berbeda. Kakek tidak punya uang. Kakek itu cuma petani. Alhamdulillah Bapak bisa.
Disekolahkan sampai tamat STM. Pemikiran kakek belum sampai ke sana untuk mengkuliahkan bapak.
Dulu yang seusia Bapak sekolah itu.
Ya karena yang lainnya pada sekolah. Kalau ditanya tujuannya apa, Bapak tidak tahu tujuannya apa.
Untuk sekolah. Memangnya Febri tidak ingin sekolah tinggi? Memangnya Febri tidak ingin
Tahu lebih banyak dibanding orang lain. Memangnya Febri tidak ingin mendapatkan
Jawaban yang banyak dipertanyakan sama orang-orang.
Memangnya kamu tidak kepingin membantu orang lain?
Bermanfaat buat orang lain. Percuma jadi orang baik, Pep, kalau tidak bermanfaat.
Percuma, Pep, kamu baik sendiri.
Jadi orang yang bermanfaat, Pep. Makanya sekolah yang tinggi.
Anak-anak baru belajar Iqro 1 dan Iqro 2, masih mengenal huruf, dokter. Nanti kalau sudah lancar.
Baru saya kasih tahu artinya. Aduh, saya minta maaf ya, Kang Kusoy. Soalnya ini bukan bidangnya saya.
Tidak apa-apa, Bu Dokter. Oh ya, Kang Kusoy. Di agama itu kan ada kisah-kisah para nabi, ada kisah-kisah para
Sahabat Nabi yang bisa menjadi inspirasi untuk anak-anak kan?
Itu banyak sekali, Bu Dokter.
Nah, kalau menurut saya nih ya Kang Kusoy, kalau kita ceritakan tentang kisah para nabi, tentang kisah para pahlawan kita kepada anak-anak, mungkin saja mereka itu akan lebih mudah untuk terinspirasi, Kang.
Karena kan kisah itu dekat dengan kita. Kita itu merasa memiliki kisah itu, merasa sudah menjadi bagian kita gitu, Kang.
Saya rasa itu lebih baik, Bu Dokter.
Ya, intinya itu kita harus menerapkan kepada anak-anak kalau sebenarnya mereka itu adalah bagian yang sangat penting di dunia ini, Kang.
Dunia ini tuh sangat terhampar dan juga terbentang luas untuk mereka, Kang. Dan dunia ini juga sangat menanti karya bakti mereka.
Ya, mungkin hanya inilah, Kang, caranya supaya anak-anak itu bisa keluar dari Ciraos.
Nanti saya pisahkan pengajian anak-anak dengan pengajian bapak-bapak, Bu Dokter.
Sampai kapan Jennifer nggak mau sekolah?
Sampai kita pindah dari sini, Pak.
Tapi Om Akumnya nggak mau pindah, sayang.
Kalau kita pindah, pasti nanti om aku nyusul kita, Pa.
Kak Febrinya nggak mau ikut pindah.
Pasti pindah, Pa. Om Akum sama Kak Febri pasti nyusul kita.
Papa harus percaya sama Jennifer, Pa.
Papa harus percaya sama Jennifer.
Papa harus percaya sama Jennifer.

Papa harus percaya sama Jennifer.
Pa. Debbie.
Kapan sih berhenti berbagi?
Pa.
Berbagi itu indah.
Setiap hari Debbie berbagi makanan sama Veronica.
Kamu bawa rendang, dia bawa teri dicabein.
Tapi Pa, teri dicabeinnya enak loh, Pa.
Kalau Papa cobain pasti Papa suka.
Ya tetap aja beda deh.
Debbie. Tidak bisa sebanding, kamu bawa rendang, dia bawa teri.
Pokoknya ini terakhir kali kamu berbagi ya, Deb.
Terakhir kali ini. Ya.
Boleh Mamah masuk?
Orang udah dibilang nggak boleh masuk.
Maksudnya malah datang ke sini.
Kalau dipikir-pikir ya.
Ada bagusnya juga kamu ngambek begini sesekali.
Rumah tuh jadi kayaknya tenang gitu.
Gak berisik, gak ada yang cerewet.
Kok banyak amat persenannya tuh?
100%, Tuti. Ya kan aku lagi sebel bingit sama Moms.
Kenapa jadi sebelnya sama mama?
Karena Mams itu pasti datang ke sini mau ngebelain Encut.
Kamu pikir dengan kamu ngambek begini, marah marah begini.
Ada gitu orang yang peduli sama perasaan kamu.
Ya gak ada Tuti.
Kamu gak suka si cucu bilang kalau kamu tuh tukang ngetik?
Ya kan emang kamu tukang ngetik.
Moms kok malah ikut ikutan sih?
Pahit emang tuh kalau kita dengar orang lain tuh bicara jujur tentang diri kita sendiri.
Tapi orang bicara jujur itu justru untuk mengingatkan kita.
Siapa diri kita.
Jadi kita tuh gak jadi orang yang sombong.
Kalau emang kamu gak suka dibilang tukang ketik.
Jangan jadi tukang ketik.
Harusnya tuh kamu berterima kasih sama cucu udah ngingetin kamu.
Hidup itu tuh emang kejam, Tuti.
Tapi ada pelajaran dibalik itu semua.
Kalau dunia ini bikin kamu terpuruk.
Kamu tuh harus bisa bangkit dan berdiri.
Kalau kamu udah bangkit dan berdiri.
Kamu pasti bisa berjalan menuju masa depan.
Ngerti kan? Paham maksud Mama?
1501% Mama sayang sama Tuti.
Udah, jangan marah-marah melulu.
Cepat tua.
1501% kan punyanya aku.
Kang, ada Kang Akum.